Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan bersama elit parpolnya mendatangi kantor PDI Perjuangan di Jalan Diponegoro, Jakarta Pusat, Jumat sore.
Kedatangan PAN untuk menghadiri acara silaturahmi dan kerjasama antar keduanya.
Acara itu dihadiri Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri, Ketua DPP PDIP Puan Maharani, dan bakal calon Presiden Ganjar Pranowo.
Pertemuan ini merupakan yang pertama setelah PDIP mengumumkan Ganjar Pranowo sebagai bakal calon presiden yang diusung.
Belum dapat dipastikan apa isi dan tujuan pertemuan yang berlangsung tertutup itu.